Di rumah sakit.
Bawa anak kamu yang kemarin demam.
Nengok keponakan Kang Murad, Taslim.
Taslim lagi di pasar.
Waktu ada 10 orang datang.
Markas mereka di mana?
Nggak jauh dari pasar.
Taslim sudah ngasih tahu gambarannya.
Kita nengok Taslim dulu.
Saya sama Cecep mau nengok Taslim dulu.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Ini orang baru?
Kamu sama yang lain anak buah Kang Reno di sini cuma berempat.
Yang dua teman saya.
Saya ke sini bukan cuma berempat.
Masih ada lagi.
Sama teman-teman kamu.
Anak buah Kang Reno.
Ini bukan tempat kalian.
Kamu sudah main keroyokan.
Masih kena juga.
Tendangan tak terduga, Kang.
Maksudnya, waktu tadi dia mau nendang kamu.
Dia nggak bilang dulu.
Yang lain ke mana?
Saya suruh bubar dulu.
Orang kita berapa yang cedera?
Tiga termasuk Yayat.
Selain Yayat, Akim kena rahangnya.
Gigi gerahamnya sampai goyang.
Satu lagi Iming, kena selangkangannya.
Tadi sampai hampir pingsan.
Linu nggak bisa jalan.
Sasaran kalian kena dua-duanya.
Yang satu lagi kabur.
Kamu kenapa nggak ikut pergi?
Thank you.
Di rumah sakit.
Bawa anak kamu yang kemarin demam.
Nengok keponakan Kang Murad, Taslim.
Nggak tahu, Kang.
Taslim lagi di pasar.
waktu ada sepuluh orang datang
Dia punya nama lengkap.
Mawardi keponakan Kang Pipit.
Mawardi keponakan Kang Firman Sahpitra.
Dia berhasil kabur.
Murad ada di situ.
Sekarang kalian mau ke mana?
Udung masih jualan di pasar?
Kita masih nitip jual kicimpring di kios dia.
Saya mau ketemu Udung.
Mau tanya-tanya soal penjualan kicimpring.
Kamu, Cecep, temenin saya.
Ajak Murad juga.
Saya berangkat sekarang.
Kita harus cepat cepat ke pasar.
Langsung aja ke markas orang-orang yang royok Taslim.
Kita disuruh nemenin Kang Mus ketemu Mang Udung.
Dia mau ke sini.
Minta diantar ke rumah sakit.
Ini kan rumah sakit.
Rumah sakit tempat dia biasa kontrol.
Hari ini jadwal dia kontrol.
Tapi barusan waktu nelpon.
Dia ngeluh soal jantungnya.
Suaranya kedengaran seperti kesakitan.
Terus minta diantar ke rumah sakit.
Kita ke pasar atau ngurus Pipit dulu?
Taslim di sini gimana?
Ada.
Dokter sama perawat.
Sebentar lagi istri sama anak saya nyampe sini.
Perlu saya antar ke rumah Pipit?
Iya.
masa beli pinta

Jody Ijal lagi ke sini.
Ada yang ngusir mereka dari terminal.
Mereka nggak kenal.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.

Ledang, ledang. Cirayam.
Kamu bisa dihubungi.
Tony juga tadi katanya nggak bisa nelfon kamu.
Tony ada di sini.
Iya, di jalur bis.
Sama Usep sama Boris.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Bukan cuma Tony sama Boris.
Ada Otang sama Jack juga.
Kamu gak dengar suaranya?
Ledang, ledang, ledang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu di terminal?
Sudah kerja lagi?
Sama Otang, sama Jack juga.
Karena bos bubun udah nggak ada.
Tasik, Tasik, Tasik.
Sesuai order. Nggak sampai mati.
Tapi jadi kasus yang ditangani polisi.
Tenang, kami tidak meninggalkan jejak.
Ini pelunasan ongkosnya.